Ya, di banyak kerajaan lain, gelar raja diturunkan kepada pewarisnya atau anaknya secara langsung.
Namun ada yang berbeda di Kerajaan Arab Saudi.
Di mana gelar raja diturunkan bukan hanya kepada anaknya,
Namun bisa kepada saudara, bahkan saudara tiri.
Siapakah raja-raja yang pernah memimpin kerajaan Arab Saudi?
Sejak didirikan pada tahun 1932 oleh Raja Abdul Aziz Al Saud.
Kerajaan Arab Saudi berdiri pada 23 September 1932 lalu.
Dipimpin oleh raja pertama Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud.
Raja Abdul Aziz dilahirkan di Riyadh pada 1800.
Ia merupakan anak pasangan Abdul Rahman bin Faisal dan Sarah binti Ahmad Al-Kabir Sudairi.
Raja kedua adalah Saud bin Abdul Aziz.
Raja yang lahir pada 1902 ini merupakan anak tertua dari Watba binti Muhammad Al-Hazam.
Istri pertama Abdul Aziz bin Abdul Rahman Al Saud.
Ia memimpin kerajaan pada
1953. Raja ketiga adalah Faisal bin Abdul Aziz.
Raja yang lahir pada 1906 ini merupakan anak dari Tarfah binti Abdullah Al Sheikh.
Istri kedua Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud.
Ia memimpin kerajaan pada 2 November 1900.
Raja keempat adalah Khalid bin Abdul Aziz.
Raja yang lahir pada 1913 ini merupakan anak dari Al-Jauhara binti Musaid.
Istri ketiga Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud.
Ia memimpin kerajaan pada 25 Maret 1900.
Raja kelima adalah Fahd bin Abdul Aziz.
Raja yang lahir pada 1921 ini merupakan anak dari Husah binti Ahmad Al-Sudairi.
Ia memimpin kerajaan pada 13 Juni 1900.
Raja keenam adalah Abdullah bin Abdul Aziz Al Saud.
Raja kelahiran 1924 ini merupakan anak dari Fahada binti Asi Al-Shuraim.
Istri ke-8 Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud.
Ia memimpin kerajaan pada 1 Agustus 2005.
Raja terakhir atau raja ketujuh adalah Salman bin Abdul Aziz.
Raja yang lahir pada 1935 ini merupakan anak dari Husah binti Ahmad Al-Sudairi.
Istri keenam Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud.
Ia memimpin kerajaan pada 23 Januari 2015. Arif Hifzul, CNN Indonesia.